Harus dihukum setimpal. Ini kasus yang sangat ironis begitu karena dilakukan oleh seorang pelajar.
Kemudian yang mengonsumsi minuman keras. Dan juga mengenal korban.
Dan angkanya meningkat dari tahun ke tahun.
Tahun ini saja setiap 2 jam ada 3 wanita diperkosa di Indonesia.
Dan itu harus menjadi catatan penting begitu untuk aparat terkait supaya memikirkan caranya supaya ini tidak terulang kembali.
Nah, ini masih terkait dengan kasus pemerkosaan dan juga pembunuhan ya.
Kali ini terjadi atau siswa SMP yang di Bengkulu beberapa waktu lalu ini.
Sekelompok masyarakat dalam jaringan muda melawan kekerasan seksual.
Mengecam keras seluruh tindakan kekerasan seksual yang dilakukan terhadap wanita.
Ya, karena itu mereka menuntut pemerintah segera mengesahkan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Sehingga tidak banyak lagi pelaku kekerasan seksual.
Dalam konferensi persnya, Jaringan Muda Melawan Kekerasan Seksual.
Mengecam keras semua tindakan kekerasan seksual yang dialami perempuan.
Mereka juga menuntut kasus kekerasan seksual dan pembunuhan siswa SMP di Bengkulu diusut tuntas oleh pihak kepolisian.
Jaringan Muda Melawan Kekerasan Seksual meminta agar pemerintah segera mengesahkan rancangan Undang-Undang Penghapusan Kekerasan Seksual.
Sehingga tidak terjadi lagi kekerasan seksual terhadap perempuan.
Nah, mereka pun mengajak warga untuk ikut beraksi.
Menyuarakan tanda bahaya untuk perempuan pada Rabu besok ya pukul 18.30. Kami menyadari bahwa peristiwa yang dialami oleh YY ini sebetulnya adalah peristiwa yang juga bisa dialami oleh kita, seluruh perempuan di Indonesia. Bahkan lebih rentan lagi oleh teman-teman di wilayah atau di daerah yang jauh dari akses informasi atau publikasi begitu. Nah, kalau melihat dari
Perempuan, 72% kekerasan terhadap perempuan itu adalah perkosaan. Ya, ini masih dari